Vaksinasi COVID-19 sambil ngabuburit ini berlangsung di depan alun-alun Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, Rabu sore.
Sembari maghrib, warga dapat mengikuti vaksinasi COVID-19 sekaligus membeli makanan untuk berbuka.
Kapolres Klaten AKBP Eko Prasetyo menjelaskan, vaksinasi COVID-19 sambil ngabuburit akan dilaksanakan di berbagai lokasi lainnya.
Di Madiun, Jawa Timur, vaksinasi digelar di halaman masjid untuk memfasilitasi jemaah terawih yang tidak sempat mengikuti vaksin pada siang hari.
Para peserta vaksinasi yang mayoritas pekerja dan petani ini pun menyambut baik vaksinasi ini.
Vaksinasi malam hari setelah salat tarawih juga digelar di Gorontalo.
Kabinda Gorontalo Suryono mengatakan vaksinasi pada malam hari sengaja digalakan.
Karena sangat efektif meningkatkan capaian target.
Masyarakat memiliki waktu lebih luang dan kondisi tubuh relatif ideal untuk mendapatkan suntikan vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.